Gagal menjamret seorang pengendara motor, tiga orang pemuda di Tasikmalaya babak belur dihakimi massa.
Warga melampiaskan kekesalan pada pelaku yang dikenal kerap memeras.
Tiga pemuda ini tak berkutik saat kerumunan massa melampiaskan kekesalannya setelah mereka kedapatan gagal menjamret seorang pengendara motor di kawasan bypass Kota Tasikmalaya Minggu pagi.
Meski sudah menangis serta berteriak meminta ampun, massa yang tak terkendali terus melakukan aksi main hakim sendiri.
Beruntung nyawa ketiganya berhasil diselamatkan setelah polisi tiba ke lokasi dan langsung mengevakuasi ke mobil patroli.
Ketiga pemuda ini nekat menjamret pengendara motor yang tengah melintasi jalanan ramai hingga terjatuh.
Korban mengalami luka di pelipis serta tangan dan kaki akibat jatuh dari motor.
Aksi jambret ini gagal setelah korban melawan dan berteriak maling. Dina motor keneh abi ngagubrak jarung motor-motorna. Oh. Diudag deui. Jadi sempat mukul, yang mukul duluan siapa? Tapi mah teu Berapa orang? Berapa orang yang pelakunya? Gak kelihatan, Pak. Cuman orang-orang seperti ini.
Selain menjamret, ketiga pelaku ini dikenal sebagai preman jalanan dan kerap berbuat onar di kawasan bypass.
Mereka tak segan memeras pedagang serta sopir angkutan yang mangkal di sekitar bundaran.
Seringnya. Tadi jamret anak Kawalu ke warung.
Warung, tanya warung-warung.
Sering ya, Bang? Sering ke warung-warung. Asli sini bukan, Pak?
Bukan, anak Bandung, anak Cirebon, anak paling dekat ini Yang.
Ini berarti udah meresahkan ini.
Ya, cuma tindakan dari Pol PP dibawa balik lagi.
Ketiga pelaku digiring ke Mapolsek Mangkubumi untuk dimintai keterangan.
Sementara korban langsung dilarikan ke rumah sakit untuk mendapat perawatan medis.
Deden Rahadian, Tasikmalaya.